Jangan kembali lagi, capek kita.
Ya, nanti kita kerjakan biar pulang kalian, tapi jangan balik lagi.
Ya, jangan kembali lagi.
Jangan mau ke Indonesia.
Sebanyak 63 anak buah kapal asal Vietnam yang tertangkap dalam patroli perbatasan di Laut Natuna Utara masih menunggu proses hukum.
Sementara ini, mereka ditampung di Pulau Tiga Natuna.
Dari kapal-kapal besar ini, hasil laut Indonesia dicuri.
Di belakang saya ini 29 kapal berhasil ditangkap di perairan Natuna.
Kapal ini berbendera asing.
Ada setidaknya bendera Malaysia, bendera Vietnam, dan bendera Thailand yang berhasil ditangkap dan proses hukumnya saat ini masih berlangsung.
Kemudian kebanyakan awak kapal dari kapal-kapal yang berhasil ditangkap ini merupakan awak kapal dari Vietnam.
Nah, ketika ada penjagaan, ada pula potensi ekonomi yang masih bisa ditingkatkan oleh nelayan di sekitar Natuna.
Dan ini digunakan dalam upaya untuk menjaga kedaulatan lewat hasil laut.
Inilah Laut Natuna Utara, salah satu teras Indonesia.
Kita semua sepakat sekarang sebut Laut Natuna Utara.
Sekarang namanya bukan Laut Cina Selatan sampai wilayah EEZ kita, tapi Laut Natuna Utara.
Jadi orang Natuna lebih bangga lagi sekarang.
Nah, makanya tolong program tadi Bapak sudah dengar.
Saya minta beranda depan rumah masyarakat itu laut.
Jalan itu beranda belakang.
Jangan dapurnya yang di laut.
Kepalanya yang di jalan.
Kapal.
Terasnya yang di jalan.
Kita coba nanti mensosialisasikan itu.
Ya kan pesan Pak Jokowi, kita sudah lama memunggungi laut, sekarang tidak boleh punggungi lagi.
Dalam kurun waktu 2 tahun, nelayan lokal merasa diuntungkan sejak patroli perbatasan menangkap kapal asing ilegal yang masuk wilayah Indonesia.
Mereka menganggap kapal asing pencuri ikan mulai takut bertamu diam-diam ke laut Indonesia.
Apakah Natuna ini bagi Bapak sendiri
Bisa menghidupi Bapak sejak kecil sampai sekarang sudah berkeluarga?
Ya, gitulah.
Ya, yang pastinya di Natuna ini kalau segi ekonomi sangat-sangat mudahlah sekali kita mencari uang.
Cuma itulah kita faktornya di sini barang-barang mahal bang, jadi nggak sesuai pendapatan kita dengan kita beli barang itu nggak sesuai.
Cuma kalau nyari uang, nyari ekonomi di Natuna ini sangatlah mudah.
Pakai pancing tradisional bisa kita mendapatkan.
Ratusan kilo, walaupun itu jangkanya satu minggu.
Tanya. Dapat.
Yang penting sabar.
Ya, penting sabar lah.
Kita lempar pancing di laut, yang penting sabar lah kita memegang tali pancing. Gitu.
Suwandi adalah satu nelayan dari jutaan nelayan Indonesia yang bisa menikmati berkah laut jika dijaga.
Sekali melaut dengan kail pancing, ia bisa mendapatkan 100 kg hasil laut.
Laut yang kaya ini menanti manusia bijak untuk bisa memanfaatkan hasilnya.
Hajid, Natuna, Kepulauan Riau.